Kita akan bahas lebih dalam terkait potensi PKPU yang dapat memangkas keterwakilan perempuan dalam parlemen.
Bersama dengan anggota Dewan Pembina Perludem Titi Anggraini yang sudah bergabung bersama kami malam hari ini di studio CNN Indonesia.
Selamat malam, Mbak Titi.
Mbak Titi, tadi kita sudah sama-sama mendengarkan pernyataannya Pak Idham Holik. Tanggapannya, Pak?
Ya, begini sajalah, sebagai anggota KPU itu tolong edukasi masyarakat secara menyeluruh, holistik, proporsional, dan tepat ya.
Jadi gunakan segala sesuatu itu sesuai konteksnya.
Jangan kita bermain retorika dan penggunaan frasa yang justru nanti bisa jadi misinformasi untuk publik kita.
Yang pertama adalah prinsip utamanya keterwakilan perempuan dalam daftar caleg DPR dan DPRD itu memuat paling sedikit.
Jadi itu adalah filosofi utamanya.
Baik secara filosofis dan juga yuridis.
Karena paling sedikit.
Paling sedikit itu artinya lebih sangat boleh, kurang dilarang.
Nah, apa yang dilakukan oleh KPU?
KPU itu membelokkan substansi tadi dengan dalih rumus matematika internasional.
Pertanyaannya adalah kalau kita tidak mau.
Memerlukan rumus itu untuk apa digunakan?
Jadi jangan sampai perdebatannya itu dibawa keluar dari konteksnya.
Jadi tidak ada urusannya sama rumus tapi dibawa-bawa.
Karena mengapa penggunaan rumus itu akhirnya menyimpangi pasal 245.
Peraturan KPU itu kan melaksanakan undang-undang.
Dia tidak boleh mendistorsi, melanggar, dan menyimpangi undang-undang.
Berarti sebenarnya tanpa huruf A dan B itu bisa dilakukan ya?
Tidak boleh kurang.
Sebagai contoh ya, kalau dapilnya berkursi 4.
Nah, 0,2 ini kan itu adalah di bawah 0,5, berarti pembulatan ke bawah.
Kalau pakai rumusnya KPU berarti hanya satu perempuan dari empat.
Itu terjadi kalau dapil berkursi 4, berkursi 7, berkursi 8, dan berkursi 11.
Jadi akan ada dapil-dapil yang tadi ya, kalau daftar calegnya 4,
Dalam catatannya Perludem ada berapa?
Terjadi di DPR saja.
DPR dari 84 dapil itu akan terjadi di 38 dapil.
Nah, kalau 38 dapil, kalau misalnya ada partai politik yang mengikuti peraturan KPU tadi,
Maka akan ada 38 caleg perempuan dari satu partai yang akan kehilangan kesempatan politiknya.
Untuk berkompetisi di pemilu 2024 karena kebijakan afirmasi keterwakilan perempuan yang menyimpangi undang-undang.
Kalau kita ambil angka ambang batas maksimal, misalnya angka maksimal dari simulasi.
Jadi kalau kita ambil angka maksimal akan ada potensi 600 orang lebih caleg perempuan hanya untuk DPR RI.
Pemilu DPR RI.
Belum masuk pemilu DPRD provinsi.
Ada ratusan dapil.
Kali saja dengan 18 partai politik.
Tambah partai politik lokal di Aceh.
DPRD kabupaten kota ribuan dapil.
Oleh karena itu kami menyimpulkan akan ada potensi ribuan caleg perempuan.
Yang kehilangan kesempatannya untuk mendapatkan ruang politik melalui kebijakan afirmasi.
Dan peraturan KPU ini menyimpang.
Betul. Bukan hanya menyimpangi Undang-Undang Pemilu pasal 204.
Tapi ini mengkhianati semangat konstitusi.
Ada pasal 28H Undang-Undang Dasar kita yang menyatakan.
Setiap warga negara dijamin untuk mendapatkan kemudahan atau tindakan khusus.
Dalam rangka mencapai persamaan dan keadilan kesetaraan.
Jadi kebijakan afirmasi itu konstitusional.
Turunannya undang-undang pemilu.
Dari 2014, jadi dua pemilu sebelumnya nih, 2014.

Tidak pernah ke bawah.
Karena komitmen yang dihadirkan adalah.
Karena paling sedikit.
Jadi selalu dipakai pendekatan paling sedikit.
Di mana orientasinya adalah lebih.
jadi selalu dipakai pendekatan paling sedikit
Jika sudah jelas menyimpang dari undang-undang yang ada.
Apakah kemudian Bawaslu dan KPU ini bisa langsung sebenarnya merevisi peraturan tersebut?
Iya, namanya juga kalau fakta fakta baik yuridis.
Ataupun kemudian fakta teknis.
Membuktikan bahwa ada kesalahan dalam pengaturan KPU.
Tidak perlu kemudian terlalu merasa jumawa.
Atau menganggap ini sebagai pukulan yang bisa mengganggu kredibilitas KPU.
Kredibilitas KPU bermasalah kalau justru dia tidak mengubah.
Tapi kalau KPU dengan legowo mengakui.
Ada kesalahan di dalam membuat norma.
Itu akan justru mengkoreksi kredibilitas KPU yang tercoreng karena norma tersebut.
Jadi saya kira di sinilah.
KPU itu harus memberikan edukasi kepada semua.
Komitmen berkonstitusi itu adalah komitmen tertinggi.
Kalau ada kesalahan peletakan norma.
Ya koreksi segera.
Jangan kemudian justru.
Meminta membebankan dampak dari kesalahan norma itu.
Kepada publik dengan misalnya udah uji saja ke Mahkamah Agung.
Ya tidak bisa begitu.
Jadi justru sebagai institusi demokrasi.
Tegakkanlah konstitusi, tegakkanlah undang-undang.
Dan itu bisa dilakukan dengan kesadaran penuh.
Karena ini kan suara publik sangat luar biasa.
Justru di sini diuji KPU, Bawaslu.
Untuk menjadi penegak undang-undang yang sesungguhnya.
Jika KPU kemudian.
Tetap berprinsip bahwa ya sudah silakan uji saja.
Bawa saja ke Mahkamah Konstitusi.
Karena kan sebenarnya dalam faktanya.
Ini menyimpang dari undang-undang yang memayungi.
Ya, kalau uji materinya kan ke Mahkamah Agung ya.
Karena ini peraturan KPU terhadap undang-undang.
Pertama adalah kami dari koalisi masyarakat.
Peduli keterwakilan perempuan.
Lintas latar belakang dan usia.
Itu sudah meneguhkan sikap.
Kalau KPU tidak mau mengubah keputusannya.
Maka kami akan mengambil langkah dan upaya hukum.
Pertama adalah tentu saja mengadukan.
Apa yang dilakukan oleh KPU?
Karena ini perbuatan melanggar undang-undang loh.
Dan melanggar semangat konstitusi.
Sebagai pelanggaran sumpah janji jabatan.
Karena mereka kan berjanji bekerja.
Sesuai regulasi peraturan perundang-undangan.
Jadi kami akan pergi ke DKPP.
Melaporkan ke Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Karena sudah terjadi pelanggaran kode etik penyelenggara pemilu.
Karena melanggar undang-undang dan konstitusi.
Nah, yang kedua tentu saja pilihan yang tidak bisa dihindari.
Upaya hukum ke Mahkamah Agung.
Meskipun kami berharap yang melakukan itu Bawaslu.
Karena Bawaslu dalam pemilu-pemilu sebelumnya.
Pernah melakukan uji materi terhadap peraturan KPU.
Karena dianggap bertentangan dengan undang-undang pemilu.
Mengapa untuk hal-hal yang seperti ini?
Harus menunggu masyarakat yang melakukan itu.
Sementara mereka adalah elemen negara.
Yang seharusnya melindungi konstitusi.
Dan pemilu inklusif.
Tanggapan terakhir Bawaslu seperti apa?
Karena kan menuntut 2 kali 24 jam.
Jika Bawaslu tidak memberikan rekomendasi kepada KPU.
Jadi pertama mereka mengatakan.
Akan membangun komunikasi tripartit.
Dengan KPU dan juga DKPP.
Mereka pada komitmen yang sama soal pemilu afirmatif.
Dari kebijakan afirmasi ini.
Ya, kita apresiasi upaya itu.
Tapi jangan terlalu lama begitu.
Dengar-dengar malam ini sudah diselenggarakan.
Dan baru selesai.
Barusan saya juga dapat broadcast.
Besok akan ada konvers jam 9 di KPU.
Kita berharap KPU tegas saja.
Kami mendengarkan suara masyarakat.
Ada ketidaktepatan menggunakan rumus.
Yang secara matematika memang ilmiah.
Dan digunakan secara internasional.
Tapi tidak dibutuhkan soal ini.
Karena itu tidak sesuai konteksnya.
Maka kami akan lakukan perubahan terhadap peraturan KPU kami.
Itu hormat setinggi tingginya dari publik.
Karena ini memberikan pelajaran.
Soal menempatkan kepentingan pemilu.
Dan kepentingan demokrasi.
Di atas ego ketidakmauan mengakui.
Ada kesalahan dalam penggunaan norma.
Dan KPU terkait hal ini.
Juga berdalih bahwa ini kan sebenarnya sudah dibicarakan.
Dengan DPR, A, B, C, D, F, G, H, I, J.
Mengapa kemudian peraturan ini bisa masuk?
Bisa ada dalam peraturan KPU yang saat ini.
Kemarin-kemarin kan tidak ada.
Seperti yang Mbak Titi katakan.
Nah, ini yang justru menjadi pertanyaan.
Pemilu 2014, pemilu 2019.
Semua pembulatannya ke atas.
Karena paling sedikit kan.
Jadi tidak boleh ada yang kurang.
Lalu saat uji publik rancangan peraturan KPU.
Yang diberikan kepada publik itu pembulatan ke atas.
Sama seperti pemilu 2019.
Mengapa ini berubah?
Kan pernyataannya setelah konsultasi.
Lalu mengapa KPU lebih mendengarkan?
Misalnya pihak lain.
Ketimbang preseden dan komitmen serta praktik.
Yang selama ini sudah berjalan.
Dan nyata-nyata bisa dilakukan.
Dan juga mendengarkan melihat undang-undang yang menaungi.
Betul, melihat undang-undang dan konstitusi.
Dan juga kepentingan penguatan demokrasi.
Melalui pemilu inklusif.
Tidak ada problem kok yang signifikan dan urgent.
Sehingga kemudian norma itu harus diubah.
Nah, jadi saya kira dalam hal ini.
Ini juga menjadi salah satu recovery ya.
Atau kemudian pemulihan bagi KPU.
Di tengah keraguan terhadap kemandirian lembaga ini.
Jadi kalau KPU kemudian bisa mengkoreksi dirinya.
Berarti KPU itu memang berorientasi kepada rakyat.
Dan kepada demokrasi.
Karena kalau dia mengatakan.
Oh, ini kami sudah melalui konsultasi.
Seolah-olah kan itu sebenarnya reservasi.
Atau pesanan dari proses konsultasi.
Kan dia mau bilang begitu gitu.
Jadi kalau kemudian KPU dengan legowo.
Dengan orientasi jangka panjang ke depan.
Mendengarkan aspirasi publik.
Dan upaya berkomitmen mengukuhkan keterwakilan perempuan.
Wah, apresiasi luar biasa.
Titi kan tadi dalihnya.
Ini adalah hasil konsultasi.
Jika mengubah ini mereka berdalih.
Akan melakukan konsultasi lagi.
Ya, saya kira tidak perlu konsultasi ya.
Karena isu ini kan sudah sempat dibahas.
Ada putusan Mahkamah Konstitusi yang menyatakan.
KPU itu memang wajib berkonsultasi.
Dengan DPR dan pemerintah.
Dalam pembentukan peraturan KPU.
Tapi sifat konsultasi yang wajib tadi.
Tidak menghilangkan kemandirian KPU.
Tidak mengikat KPU.
KPU tetap merdeka.
Bebas memutuskan apa yang menjadi orientasi yang dia yakini.
Dan dalam hal ini kan sudah dibahas nih.
Lalu KPU tersadar.
Oh, yang kami yakini itu sebenarnya berbeda dengan konsultasi.
Jadi nggak usah takut ya?
Apa pun hasil dari konsultasi yang mungkin akan dilakukan.
Sebelumnya atau sesudah ini.
Terakhir, Mbak.
Sebenarnya apa sih kendala untuk meningkatkan keterwakilan perempuan?
Apalagi jika akan dipangkas.
Yang kita bahas ini bukan afirmasi keterpilihan.
Tapi baru pencalonan.
Jadi baru untuk masuk gelanggangnya.
Sudah masuk gelanggang.
Dia harus berkompetisi.
Dengan kemudian prinsip yang betul betul kompetitif.
Tidak ada reservasi.
Atau kemudian ruang-ruang kuota keterpilihan.
Nah, oleh karena itu.
kita bisa mengatakan
Kebijakan afirmasi itu memang membutuhkan komitmen.
Dan internalisasi nilai-nilai di dalam partai politik.
Tapi dia harus koheren dengan kaderisasi.
Lalu pendidikan politik.
Rekrutmen politik yang demokratis.
ekosistem pemilu yang betul betul jujur dan adil
kalau pemilunya transaksional
perempuan itu kan hambatan politiknya banyak

jadi kalau perempuan itu kan hambatan politiknya banyak

Perempuan itu kan hambatan politiknya banyak.
Dari sisi modal dia lebih terbatas.

Panggung politiknya juga dia lebih terlambat.
Daripada kelompok gender yang lain.
Nah, oleh karena itu memang akselerasi.

Cukup hanya pada keterwakilan di daftar calon.
Tetapi kita juga harus menciptakan proses kaderisasi yang konsisten.

Melirik perempuan ketika sudah masa pencalonan.
jangan melirik perempuan ketika sudah masa pencalonan
atau sudah mendekati pencalonan
kesannya transaksional ya
Olah hanya untuk menggenapi.

Karena diperintahkan oleh undang-undang.
Undang-undang itu memerintahkan tidak hanya memasukkan.
Tetapi proses menuju mereka hadir.
Itu juga harus dipenuhi.
kederisasi pendidikan politik

Dukungan kelembagaan untuk mendukung pemenangan caleg-caleg perempuan.
Dan yang berikut adalah kompetisi yang betul-betul berkeadilan.
dan yang berikut adalah kompetisi yang betul betul berkeadilan
Transaksional, curang.
Lalu kemudian terjadi manipulasi.
Ya wajar kalau perempuan kemudian tidak melihat itu sebagai peluang.
Tetapi justru sebagai kebijakan yang setengah hati.
Begitu.
Informasi terakhir, Mbak.
Kira-kira dari broadcast yang Mbak dapatkan.
Dari informasi yang Mbak dapatkan.
Apakah akan ada
Harapan.
Secercah harapan positif dalam konferensi pers besok?
Iya, saya berharap KPU secara terbuka.
Legowo dan kita apresiasi.

Tetapi jangan senang dulu, kita tahan dulu begitu ya. Itu harapan yang harus kita pelihara. Tapi kalau
KPU memutuskan tidak merevisi, kami masyarakat peduli keterwakilan perempuan sudah siap untuk
Mengambil langkah-langkah hukum berikutnya. KPU menjalankan undang-undang dan konstitusi, bukan menjalankan
Pesanan ya Mbak ya. Betul. Baik, terima kasih Mbak Titi Anggraini, anggota Dewan Pembina Perludem.
Telah bergabung bersama kami malam hari ini di studio CNN Indonesia.